PT MRT Jakarta telah meluncurkan aplikasi MRT Jakarta.
Aplikasi ini memungkinkan pengguna MRT untuk membeli tiket MRT secara online.
Tanpa menggunakan kartu di loket pembelian stasiun MRT.
Aplikasi ini dapat diunduh di ponsel pintar melalui Google Play atau App Store.
Nah, saat ini saya akan berangkat dari stasiun MRT Bundaran HI Jakarta.
Dan di tengah masa pandemi COVID-19 seperti ini,
Saya akan meminimalisir kontak saya dengan petugas.
Dengan membeli tiket secara online menggunakan aplikasi MRT Jakarta di smartphone saya.
Yuk kita coba.
Pertama, penumpang MRT dapat membuka aplikasi MRT Jakarta yang telah diunduh.
Lalu melakukan registrasi akun.
Proses registrasinya cukup mudah.
Tinggal mengisi data nama, nomor telepon, email, dan password yang akan digunakan.
Setelah akun berhasil terdaftar, pengguna MRT dapat membeli tiket MRT secara online.
Pembelian tiketnya pun mudah, hanya dengan memilih stasiun keberangkatan dan stasiun tujuan.
Setelah itu, harga tiket akan ditampilkan dan pengguna MRT dapat lanjut ke tahap pembelian tiket.
Dengan metode pembayaran non tunai.
Setelah pembayaran berhasil, penumpang akan mendapatkan tiket MRT.
Dalam bentuk kode QR di aplikasi.
Nah, sekarang saya udah dapat tiket tap masuk yang tadi saya beli secara online di aplikasi MRT Jakarta.
Dengan QR code ini, saya tinggal men-scan QR code ini di mesin scanner untuk bisa masuk menuju ke peron.
Walau baru diluncurkan 27 April lalu dan belum banyak yang menggunakan aplikasi MRT Jakarta,
Mayoritas pengguna setuju pembelian tiket MRT secara online sebab dinilai lebih praktis.
Kalau melalui online pasti lebih memudahkan.
Terutama buat saya yang sering menggunakan MRT ini, online itu nggak perlu pakai kartu.
Setuju banget sih untuk memudahkan.
Kebetulan tadi menggunakan mesin sih.
Kalau misalnya untuk aplikasinya sebenarnya udah tahu ya.
Tapi kalau misalnya untuk lebih prefer sih mendingan yang online ya.
Karena segala sesuatu kan dari online semua nih.
Jadi lebih mudah aja untuk proses top up.
Selain praktis, pembelian tiket menggunakan aplikasi MRT Jakarta ini dapat meminimalisir
Kontak kita penumpang MRT dengan petugas MRT guna menekan resiko penularan COVID-19.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.